Lima anak komodo dan puluhan satwa dilindungi nyaris diselundupkan ke luar negeri.
Kepolisian daerah Jawa Timur menangkap 8 orang yang diduga sebagai bagian dari jaringan penyelundupan satwa ke luar negeri.
Lima anak komodo, terenggiling, binturong, lutung kakak tua raja, berang-berang elang Jawa,
Serta kucing hutan disita polisi dalam penangkapan di Surabaya dan Semarang pada 18 Februari dan 22 Maret 2000.
Delapan orang ditangkap di dua lokasi tersebut.
Kepada polisi, mereka mengaku akan menyelundupkan satwa asli Indonesia ini ke luar negeri melalui Singapura.
Komunikasi, kami melakukan penindakan juga di wilayah Jawa Tengah, tepatnya di Semarang.
Dan kami telah melakukan penangkapan dan bahkan melakukan penahanan terhadap tersangka-tersangka.
Yang terlibat di dalam bisnis jaringan binatang-binatang yang dilindungi.
Bukti tadi telah disampaikan salah satu daripada paspor.
Salah satu bukti bahwa yang bersangkutan terhubung dengan jaringan internasional.
Di mana untuk komodo ini hasil penyelidikan dan data yang kita dapatkan.
Dan nantinya kita masih menunggu data hasil forensik daripada lapor.
Patut diduga kurang lebih, bahkan lebih dari 41 komodo yang telah keluar.
Untuk harga jual satuannya ini berapa?
Untuk harga jual untuk sampai ke luar negeri.
Dari data yang kita dapat dan keterangan yang ada bisa mencapai 500.
Juta satu ekor untuk satu ekor komodo.
Menurut polisi, jaringan perdagangan satwa ini sudah beroperasi sejak 2016.
Seorang tersangka bahkan merupakan residivis kasus yang sama.
Badan Konservasi Sumber Daya Alam Wilayah 2 Jawa Timur menilai.
Selain perlindungan satwa, perlindungan terhadap potensi genetik satwa harus mendapat perhatian.
Jadi catatan penting yang pertama, kami instansi KLHK menyampaikan apresiasi setinggi-tingginya kepada teman-teman Polri.
Ini jaringan yang mohon bisa dibantu sampai tuntas.
Karena seperti yang disampaikan tadi, di luar negeri ada beberapa spot yang menerima satwa yang betul-betul cantik di Indonesia.
Dan harganya luar biasa.
Biasanya larinya ke zoo sebagai koleksi di luar negeri.
Dan itu luar biasa.
Yang lebih penting lagi, peredaran ini bukan hanya spesimen hidupnya, tetapi juga genetiknya.

Petugas Balai Konservasi akan melepas satwa-satwa hasil sitaan ini.
Jika ada satwa yang tidak bisa hidup di alam liar, akan dititipkan di lembaga konservasi yang ada di Indonesia.
Selain puluhan satwa, polisi juga menyita sejumlah barang bukti, mulai paspor hingga telepon seluler dan satwa mati yang sudah diawetkan.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya.